Kan Tante udah bilang, kamu gak usah pikirin apa-apa.
Tante akan penuhi semua kebutuhan kamu.
Asal kamu mau jadi pacar tante.
Kamu percaya di saya.
Kita lihat di sana ya.
Kita masuk ke toko itu. Oke, Tante.
Sama siapa ya dia?
Jangan-jangan itu laki-laki yang pernah diceritakan Mas Riki tempo hari.
Berarti apa yang dikatakan Mas Riki benar.
Ternyata ibu pacaran sama anak muda seusia Mas Riki.
Dasar orang tua nggak tahu diri.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil.
Kenapa pandangan saya berkunang-kunang ya Allah?
Kenapa ini bisa terjadi sama saya ya Allah?
Ampuni dosa-dosa saya.
Bu. Ya.
Sebenarnya malam ini ada acara apaan sih?
Kok Ibu kelihatannya repot sekali?
Malam ini kan ada arisan di rumah.
Jadi ibu ingin sekali bikin sesuatu yang istimewa buat teman-teman arisan ibu.
Nanti kalau mereka datang, kamu yang nyambut ya.
Udah, jangan banyak tanya.
Ibu tuh ingin mengenalkan kamu sama temen ibu yang kaya raya.
Tugasmu hanya menemani saja.
Ingat, jangan sampai mengecewakan ibu.
Bu, maksud ibu apaan?
Jadi saya datang ke sini hanya untuk temenin teman-teman Ibu.
Kalau kamu mau membantu ibu.
Kalau memang kamu sayang sama ibu.
Soalnya kan ibu punya utang sama teman ibu yang namanya Tante Yesi.
Ibu kan udah gak punya uang mau bayar utang ibu.
Jadi ya tugas kamu meluluhkan hati Tante Yesi supaya dia nggak nagih-nagih utangnya.
Jadi ibu menyuruh saya untuk deketin Tante Yesi supaya utang-utang ibu lunas. Iya.
Bu, Ibu tega banget ya, Bu. Kenapa harus saya, Bu?
Ya sudah, kalau kamu nggak mau juga nggak apa-apa deh.
Gak apa-apa. Ibu rela kok.
Ibu rela kalau sampai ibu dipenjarakan sama Tante Yesi.
Ibu rela menghabiskan masa tua ibu di penjara.
Kalau memang kamu nggak mau bantu ibu, nggak apa-apa.
Ya sudahlah, Bu. Terserah Ibu.
Kalau memang itu jalan terbaik, Ricky rela membantu ibu.
Asal ibu tidak dipenjara.
Akhirnya hati anak luluh juga. Sebentar lagi harta-harta Yesi jatuh ke tanganku.
Makasih ya sayang.
Ya Allah, ada apa ini ya Allah? Kenapa perasaanku tidak enak?
Ada apa dengan suamiku ya Allah? Lindungi dia, lindungi suamiku ya Allah.
Hari ini? Wah, luar.
Luar biasa. Memang ini yang tante harapkan, sayang.
Oh iya dong, Tante, kan kalau aku keren, Tante juga bangga dengan teman-teman Tante.
Mau nggak? Bertiga. Bertiga. Oh, bertiga.
Kenapa baru sekarang aku tahu?
Kalau Jeng Juwita punya anak secakep kamu.
Tahu gitu, buat apa dari dulu lama-lama aku menjanda?
Ya Allah, apa yang terjadi dengan rumah ini? Setan mana yang telah merasuki hati ibu, ya Allah?
Kalau soal uang kamu jangan khawatir. Tante akan penuhi semua kebutuhan kamu, berapapun kamu mau.
Ya Allah, inikah yang diinginkan ibu? Sehingga ibu rela menjualku dengan temannya sendiri demi uang.
Tolong ya Allah, agar saya bisa menahan godaan setan ini. Jangan biarkan saya ikut terbuai dengan godaan ini.
Ki, kamu ditanya kok malah melamun. Sebenarnya kamu mikirin apa sih? Kan Tante udah bilang, kamu gak usah pikirin apa-apa.
Akan penuhi semua kebutuhan kamu. Asal kamu mau jadi pacar tante. Kamu mau kan?
Nuranda, saya bukan melamun, tapi.
Ya udah, kamu gak usah gugup gitu. Pokoknya kamu jangan melamun lagi ya.
Yes, Yesi berhasil menaklukkan hati Ricky. Pokoknya jangan sampai rencanaku gagal untuk menguras habis harta Yesi.
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
Kenapa Mas Riki belum pulang juga ya?
tante aku mau pergi
Biasanya Mas Riki pulang terlambat.
Ya Allah, apa yang terjadi dengan Mas Riki ya Allah? Lindungi dia ya Allah.
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
Sampai.
tante aku mau pergi

Dari mana kamu, Mas? Kenapa kamu nggak pulang semalam?
Mas, kenapa nggak dijawab?
Kenapa kamu nggak pulang semalam?
Haruskah aku berbohong pada istriku?
Ampuni aku ya Allah.
Kalau aku harus berbohong.
Semua ini aku lakukan karena ibuku, ya Allah.
Tadi malam aku tuh ada lembur.
Jadi ada teman aku yang nggak masuk kerja.
Tapi siapa perempuan tadi, Mas?
Kalau yang perempuan tadi itu.
Dia itu bos pemilik kafe.
Jadinya kebetulan rumahnya satu arah sama aku.
Ya, sekalian dianterin.
Udahlah, ngapain sih kamu banyak tanya?
Aku capek, aku mau tidur.
Halo, dengan Jeng Juwita.
Iya, Jeng, saya sendiri.
Aduh, kayaknya oke banget deh.
Sepertinya saya jatuh cinta deh sama anak Jeng.
Tapi kira-kira dia mau nggak ya ninggalin istrinya?
Tolong bujuk dong, Jeng.
Pokoknya kalau masalah materi mah.
Anak saya itu nggak ada yang membantah.
Apa pun yang saya perintahkan.
jangan lupa like subscribe share dan subscribe ya